Kalau ada surat balasan dari Kak Fatin, langsung kasih ke Ompang. Ya Ompang, insya Allah aku kasih ke Ompang. Jangan.
Sampai ketahuan sama siapa pun, apalagi Ustadz Jenal. Ya. Assalamualaikum. Dia gadis berkerudung.
Merah, hatiku tergoda. Aduh, menjawab salam itu hukumnya wajib loh. Jangan-jangan ini kepala.
Kita tuh selalu makan bertiga, Bah.
Umi teh kadang ngebayangin bangku kosong itu kapan akan diisi menantu sama.

Biar Fatin aja, Mi.
Memangnya menurut Umi udah ada calon menantu pilihan Umi? Ya belum sih, Bah. Tapi kan siapa
Tahu anak gadis kita teh udah ada yang.
Duh, cacing-cacing dalam perut, jangan rusuh.
Kentongan tanda makan belum dibunyiin. Sabar.
Ini ada yang ingin saya sampaikan.
Mau bertemu dengan Abi? Udah, nggak usah. Ini saya mau menyampaikan surat ini.
Fatin ketemu Ustadz Jainal begitu gembira.
Ada apa ya?
Menurut kamu Ustadz Jainal bagaimana?
Dia lelaki yang baik dalam banyak hal.
Dia juga soleh.
Dan juga tampan.
Pasti banyak wanita yang mengaguminya.
Kok kita jadi.
Kamu mah udah cukup dewasa.
Sementara teh Abah sama Umi.
Edo kan makin sepuh.
Kita nggak pernah tahu.
Hanya Allah yang tahu, Nyi.
Fatin belum menemukan tanda-tanda.
Kalau Fatin bakalan dapat jodoh dari Allah.
Tapi barusan kamu kelihatan seneng.
Begitu habis ketemu Ustadz Zainal.
Umi jadi salah duga kayak gini.
Fatin tuh tadinya.
Mau ngasih kabar gembira.
Mau ngasih kejutan sama Umi sama Abah.
Tapi setelah makan.
Fatin teh gembira karena ini, Mi.
Surat dari siapa?
Tadi Ustadz Zainal ngasih surat ini.
Fatin teh gembira karena tahu surat ini teh dari siapa.
Adiknya Abah yang nyentrik itu.
Beliau teh baru pulang dari Kairo.
Pasti pesantren kita bakalan nambah rame.
Kalau Paman Gambus datang ke sini.
Insya Allah.
Kok gak makan-makan?
Iya.
nasi ini enak gak
nasi ini enak gak
Kita.
nasi ini enak
itu gak makan
Ya.
Lu nggak makan, Ang?
Cuy, muka lu pucat banget.
Hancur hati saya.
Anak punk bisa galau juga.
Anak punk juga manusia.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Tat. Selamat. Ini saya mau nanya, itu speaker masjid kan agak ngeresek.
Suaranya kamu bisa perbaiki? Bisa. Alhamdulillahirabbil alamin.
Jatah makan santri itu tidak boleh dilebihkan ataupun dikurangi.
Makan? Loh, Faang, kamu kenapa ndak makan? Saya pusing.
Palanya pusing, hatinya terbakar panas. Wah, itu harus diruqyah itu. Seru dong.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Eh, Opi. Ibadah mah boleh atuh, yang penting jangan lebay kayak gini.
Waktunya makan mah ya makan atuh.
Udah rapi.
Ibadah mah boleh atuh, yang penting jangan lebay kayak gini.
Waktunya makan mah ya makan atuh.
Udah rapi.
Tumben lauknya ati. Biasanya telur sama tempe doang.
Ada kemajuan nih berarti pesantren ya.
Udah kamu makan cepetan sana.
Daripada nanti kamu pingsan terus maeot alias wafat.
Lo jadi ngingetin gue mati lagi.
Udah cepetan sana makan kamu.
Udah mau makan.
Beneran lu udah
Saya nggak boleh nyerah begitu aja.
Kalau Ustadz Jenal kirim surat cinta, saya harus kirim puisi cinta.
Nanti Fatin tinggal pilih.
Pilih saya atau Ustadz Jenal.
Nggak boleh nyerah.
Assalamualaikum, ada yang manis.
Waalaikumsalam, Ompang.
Musa, tolong sampein ini ke Kak Fatin.
Udah, sampein aja ke Kak Fatin ya.
Kalau kasih ke Kak Fatin, ini masa mau Yon aja, Ompang.
Kan sama-sama perempuan.
Uyun ya, sampein itu ke Kak Fatin ya.
Jangan dibuka suratnya ya.
Insya Allah, Om. Ya udah.
Ya udah, kasih ke Fatin ya.
Musa, nanti kalau ada surat balasan dari Kak Fatin langsung kasih ke Komang.
Insya Allah aku kasih ke Om Pang.
Jangan sampai ketahuan sama siapa pun, apalagi Ustadz Jenal. Ya.
Dia gadis berkerudung merah, hatiku tergoda. Aduh.
Jangan-jangan ini kepala kamu tuh masih pusing dan hati kamu masih terbakar ya?
Beneran ini harus diruqyah nih anak nih.
Jadi menurut kamu pembahasan yang tadi setuju atau enggak?
Ini ada amanah dari Ompang.
Amanah apaan, Yun?
Kok kamu bisa tahu?
Soalnya saya ngalamin sendiri.
Jadi waktu itu.
Kertas kelempar ke belakang saya.
Saya pikir tuh dari Mas Faruk.
Ternyata waktu itu.
Mas Apoy sama Mas Faruk nemuin saya dan ternyata itu puisi dari Mas Apoy.